Udah nikah saya mau beli motor baru ah.
Ih, modal nikah aja nggak ada, mau beli motor baru.
Gimana ya, aku tuh sebenarnya khawatir banget sama hubungan kita.
Terutama tuh sama kamu.
Karena kamu tahu kan Rey selalu gangguin terus.
Dan aku kesel loh sama Rey.
Apalagi dia pernah bilang sama aku.
Kalau dia nggak akan biarin aku.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa di kantor.
Saya Iskandar, Pak, satpam kantor.
Pingsan, Pak, di kantor, Pak.
Ini orang beneran apa mau ngerjain aku ya?
Dia satpam di kantor.
Pak B ke kantor nggak, Pak?
Saya segera ke sana sekarang.
Baik, Pak, baik.
Ini gimana nih kejadiannya?
Saya kan pas lagi lembur.
Disuruh Pak Henry, HRD saya.
Saya ketemu Bu Bos.
Kenapa Bu Bos lewat tangga?
Kenapa ibu bos ketakutan ngeliat saya?
Kayak ngeliat setan.
Terus malah pingsan.
Mungkin Bu Bos baru kenal saya, Pak.
Saya kan baru kerja di sini.
Udah, kalau begitu kejadiannya.
Saya takut, Pak.
Itu udah kamu obatin belum?
Jangan pintu kamu seruduk.
Iya deh Banteng, maaf.
Kamu tetap dona cantik.

Kamu tuh kasihan banget sih, Banteng.
Selalu dibikin kesel sama Babe.
Namanya juga si Bedul.
Namanya juga di tiap keluarga.
Masih pada di mari nih.
Minum teh sambil makan gorengan.
Tawarin dong, kan mertua.
Iya, pelit banget sih lo.
Itu duit yang kemarin udah dibayarin belum?
Badan gue pegal banget nih.
Pegal banget nih badan.
Enak dikerok kali baru dipijit.
Udah deh, sama aja be.
Lagian Babe ada-ada aja sih.
Yang enak ya ngerok.
picangnya taruh dulu pijangnya
Ntar.
Sambil makan juga.
Asik nih dipijitin sama mantu.
Bener nih kata Donat.
Duit yang ayah kasih masih ada sama dia.
Emang bener-bener dikadalin sama si Babe Abdul.
Dasar si bedul.
Dia yang utang sama rentenir.
Ternyata cuma pura-pura.
Bener-bener nih mantu gue ini pintar banget nih.
Enjoy aja. Anggap aja di rumah Babe. Ini nih. Iya, Be. Aduh. Maaf, Be, maaf, Be. Aduh, pintar banget deh lo, Mir.
Enak banget badannya. Iya. Iya. Iya.
Alhamdulillah. Sehat, Beh. Udah, Beh. Makasih ya.
Begitu saya masuk duluan ya. Ah iya be, enak kalau habis pijit tuh mandi air panas, biar rontok, biar rontok. Maksudnya biar
Kendur urat-uratnya. Iya, jadi tidurnya pules.
Dulu ya. Ya, Be.
Alhamdulillah. Emang rezeki nggak ke mana. Balik lagi.
Akang Abah. Masa katanya Mondi mau kuliah di Bandung?
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, kenapa? Hari si Neng juga barusan ngomong seperti itu, Teteh. Dia teh mau ke Bandung.
Aduh. Jangan-jangan mereka janjian ya, Kang Abah? Bukan jangan-jangan, ini mah sepertinya seperti itu.
Mungkin mereka emang gak mau jauh-jauhan kali. Ya, tapi kumaha tuh ya Nadia ya. Kalau mereka sama-sama.
Kuliah di Bandung, berarti mereka juga tidak ada yang mengontrol ini kalau mereka dekat-dekatan.
Untuk kumaha ini teh tidak bisa jaga jarak aman. Aduh, pusing tujuh kali.
Tenang aja, Kang Abah, insya Allah kalau Mondi itu taat ibadah, agamanya kuat lah, nggak akan apa-apa. Iya teh, saya juga tahu si Kemot teh.
Maaf Mondi teh emang anak baik teh, saya tahu, makanya saya izinin dia teh deket-deket sama.
Si Neng pacaran. Si Neng nago oke gitu, dia teh taat ibadah. Kata Nabi juga teh semakin tinggi.
Keimanan seseorang, semakin tinggi juga level setan yang ngegodanya teh.
Kalau gitu sekarang mendingan sambil kita makan.
Kita ngomongin pernikahan ibu sama Abah aja gimana?
Aduh, itu pembangkit selera.
Selera mah makan, Akang Abah.
Nanti kalau udah nikah.
Saya mau beli motor baru ah.
Ini modal nikah aja nggak ada, mau beli motor baru.
Aku tuh sebenarnya khawatir banget sama hubungan kita.
Terutama tuh sama kamu.
Karena kamu tahu kan Rey selalu gangguin terus.
Dan aku kesel loh sama Rey.
Apalagi dia pernah bilang sama aku.
Kalau dia nggak akan biarin aku tenang.
Aku bener-bener khawatir.
Kalau menurut aku ya.
Itu harus dibikin kapok deh.
Biar dia gak gangguin kita lagi.
Tapi kamu bayangin deh gimana caranya.
Kamu tahu kan, Rey?
Ya nggak mungkin dia.
Dia tuh bukan orang yang kapokan loh.
Tadi sih sebenarnya gue dapet ide.
Bener juga sih.
Kayaknya tuh Rey bakal mikirin dua kali deh.
Buat gangguin hubungan kita.
Waktu itu Rey pernah KO sama Boy.
iya sih itu memang maksud aku

Biar kamu gak perlu khawatir lagi.
Dan kita bisa tenang.
Aku pulang dulu ya.
Ya udah, hati-hati ya, Will.
Kamu juga langsung istirahat ya.
Lo juga ya, langsung istirahat.
Ya udah, kamu langsung masuk lah.
Ya udah, assalamualaikum.
Lo bisa ke lapangan persahabatan nggak?
Gue bakal disuruh lagi mancing anak anak aja.
Ngeliat Tado sampai kayak gitu aja.
Gue jadi gak enak.
Gue lagi enak badan banget nih.
Gue lagi tiduran.